Memperingati Hari Pendidikan Nasional.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Menginginkan peningkatan mutu pendidikan di Jakarta.
Ahok meluncurkan program Dana Bantuan Hidup.
Bagi pemegang kartu Jakarta Pintar.
Yang melanjutkan ke perguruan tinggi.
Itu yang kita lakukan di Jakarta sekarang.
Kita peningkatan mutu itu bukan hanya memberikan KJP.
Bukan hanya memberikan bus sekolah.
Tapi yang bisa masuk perguruan tinggi negeri.
Ke seluruh Indonesia.
Pemilihan KJP kami akan berikan bantuan hidup 18 juta per tahun.
Nah, sehingga dengan demikian kami harapkan.
Mutu pendidikan ini betul-betul tidak ada diskriminasi.
Buat orang yang rajin untuk belajar.
Dan anak pemegang KJP tidak patah semangat.
Karena ada jaminan biaya hidup dari kami.